Masih bersama saya dua atlet andalan tunggal putra badminton Indonesia, juara tunggal putra.
Anthony Sinisuka Ginting. Oni tahu nggak? Kan dulu sempet di social media orang lupa namanya.
Sinisuka. Jadi namamu tuh S-nya diganti, tau nggak diganti apa? Jadi apa? Jojo tau nggak? Sugeng.
Bersyukur bisa membanggakan Indonesia setelah puasa 30 tahun, juara satu All England, runner up All
England. Next akan ada.
Thomas Cup, ada Olimpiade. Apakah predikat yang sama boleh kalian berikan untuk Indonesia?
Harus. Ya, kita berharap juga sama. Ya pasti pengennya seperti itu. Kita juga pasti mengusahakan hal yang sama. Berharapnya juga sama.
Juga. Iya. Kita kan cuma bisa berusaha. Alah.
sampai tahu doanya berhasilkan di kabur amin doa bangsa indonesia semuanya mendapatkan
mbak rosy dan teman teman semua sampai tahu doanya berhasilkan di kabur amin doa bangsa indonesia semuanya mendapatkan

Akan beda loh, tapi I don't know.
Kalau nggak diandalkan menang, itu bener nggak sih rasanya lebih
Plong. Dibandingkan oh juara All
England, mengalahkan Axelsen runner up, mainan.

Hal-hal di luar Kontrol kita dan di luar hanya skill ya. Kontrol kita. Jadi di situ ya pentingnya.
Untuk terus diskusi dengan tim-tim support yang di belakang ini tuh, saya rasa ya memang harus lebih.
Lagi gitu. Jadi untuk menjaga hal-hal yang seperti itu tuh tidak terjadi di kemudian hari. Ya, pasti kan.
Embel-embelnya kan lebih banyak kan, atau labelingnya juara All England, runner up All
England, oh, Anthony Sugeng Ginting. Oh, yang berhasil mengalahkan Axelsen, oh, dua penampilan prima.
Begitu udah dua game kalah set, penampilan yang sangat buruk sekali dari juara All England ini.
Itu akan selalu akan dibandingkan kan dengan tampilan sebelumnya. Kira-kira itu kira-kira.
Apa ya, negatif burdennya ya sebagai seorang juara.
Harapannya tapi tetap dong, tetap bisa menjadi juara. Pasti. Ya itu maksudnya yang kita bilang tadi.
All England kan salah satu paling apa ya, tinggi lah ya kastanya di badminton khususnya. yang paling bergengsi,
Mungkin buat kita berdua, bukan cuma buat kita berdua, kayak semua atlet badminton pengen banget jadi.
Juara di Olimpiade sih. Oh, iya. Gitu. Dulu kan Oni kan ke sini kan waktu Olimpiade di Talkshow Rosi juga kan? Ya, yang
Sama Grace Polly, sama Apriani. Medali ya, iya. Waktu itu Bronze ya. Dapat bronze. Nah kan waktu itu bronze. Ini.
Runner up. Berarti nanti yang ketiga muncul di Rosi udah Emas, naik, naik terus, naik terus. Amin.
Jojo dan Oni bisa dibilang sekarang 27 28 lah ya. Ya.
Umur yang masih sangat mumpuni sebagai seorang atlet begitu.
Gimana menurut Jojo sama Oni merasa bahwa ini adalah juga bagian dari masa depanmu, mau sampai pensiun di lapangan badminton?
Iya, kalau kita ngomongin pensiun, ada memang setiap olahraga pasti akan ada waktunya gitu. Kayak di bulu tangkis mungkin rata-rata di
kalo tunggal ya kita ngomong kalau tunggal mungkin di tiga puluh satu tiga sampai tiga puluh dua tiga puluh tiga tahun itu sudah keraskaya tapi mungkin buat orang lainnya menurut gue saya jadi karena ben interact serius atau seorang atlet lain juga

Kalau kita jaga kondisi yang bagus, masih bisa untuk berprestasi lah gitu.
Tapi ya balik lagi, kita memang dengan usia kita yang sekarang ini bisa dibilang memang lagi masa-masa emasnya lah gitu.
Dan ya karena akan hal itu juga kita ingin menampilkan yang terbaik, kita ingin berjuang semaksimal mungkin.
Dan ya balik lagi, untuk hasil kan kita nggak ada yang pernah tahu gitu.
Jadi ya kita melakukan apa yang jadi bagian kita aja.
Kalau Oni juga gitu, pernah berpikir mau kapan atau no? Nggak, pokoknya yang penting just keep playing.
Kayak kalau kapan sih kita nggak apa ya, nggak ada target sih ya.
Maksudnya ya, tapi kalau dari pikiran-pikiran maksudnya lucu-lucuan cerita-cerita gitu.
Paling 32, 33, maksudnya ya kita lihat di umur segitu kita masih mumpuni.
Nggak, masih apa? Karena kan di tunggal pasti lebih duluan, lebih awal dibandingkan pemain ganda.
Karena kita main cover lapangan semua sendiri kan.
Bukan cuma pertandingan ya, kita di latihan juga kan lebih dibanding yang lain gitu.
Karena ya kita cover lapangannya sendiri.
Cuman ya tadi saya bilang apa? Memang di umur-umur segini ya lagi oke-okenya.
Dalam arti ya kita harus mempersiapkannya semua dengan baik sih.
Maksudnya pasti ya nanti masa itu datang, kita nggak tahu kapan sampai.
Dia percayain kitanya sampai kapan.
Ya, di atas kertas 3-2, 3-3, tapi
Ya. Iya, kita nggak ada yang tahu kan. Ya.
Jadi ya kalau saya pribadi sih main sampai semampunya, sampai kalau memang Tuhan udah bilang.
Tapi ya kita kan pasti ya ini karir kita gitu.
Maksudnya dalam arti kita kan cowok bakal jadi calon gua ya.
Calon kepala keluarga pasti kan ada tanggung jawab lebih juga.
Maksudnya kita maksimalin sekarang buat nanti masa tua kita sama keluarga sih. Kalau saya sih gitu.
Atlet itu menurut Oni juga tetap menjanjikan.
Maksudnya kayak jujur aja, jujur kalau mau dibilang ya. Tinggi banget.
Berdua yang kelihatan, tapi di seangkatan kita banyak banget yang maksudnya nggak seberuntung atau sampai kita berhasil sampai sekarang, Sampai di titik inilah. Di titik ini.
Jadi Banyak banget sih, maksudnya yang kita bisa flashback lagi, wah kayak wah bersyukur banget lah Tuhan bisa apa sampai sekarang gitu ngasih kesempatan sampai sekarang. Banyak banget. Sampai sekarang
Terlepas mungkin usaha kita juga ada, terlepas kerja keras kita juga ada, cuman kayak dilihat-lihat lagi lah.
Kerja kerasnya lebih dari kita gitu maksudnya.
Bagus gitu skillnya, tekniknya, talentanya segala macam.
Jadi ya kalau ya ditanya Mbak Rosi kayak tadi ya, kalau kita bisa berhasil, kita bisa sampai titik sekarang sih sangat sangat sangat menjanjikan gitu.
Tapi ya kalau nggak beruntung, nggak berhasil ya.
Sorry, aku mau nanya, jadi atlet berprestasi itu bisa kaya nggak sih?
Itu kita harus, ya itulah pinter-pinternya untuk Manage. manage.
Ya kita tabung, entah itu mau investasi apa. Investasi apa segala.
Ya itu balik lagi ke diri kita masing-masing lagi.
Karena saya ingat yang waktu Oni di sini kan, bagaimana kita ingin sama-sama menumbuhkan bangga jadi atlet gitu.
Tapi kan bangga juga harus tetap punya implikasi, punya kesejahteraan.
Mereka tahu bahwa ketika mereka berprestasi dan setelah mereka memberikan kebanggaan bagi Indonesia, masa tua mereka juga bisa tetap memberikan kesejahteraan.
Jangan sampai atlet berprestasi di masanya, habis itu begitu pensiun, banyak kita dengar cerita-cerita yang kasihan banget gitu.
Ingin terjadi pada atlet-atlet di cabang olahraga mana pun.
Mereka yang sudah memberikan kebanggaan pada Indonesia, semoga bisa terus punya kebanggaan atas hidup mereka, meskipun sudah tidak di lapangan lagi.
Menjadi kebanggaan untuk Indonesia.
Dia kalau udah dia cengirannya seperti ini, gue udah tahu banget nih, pasti ada keisengan sebenarnya.
Selamat juga untuk Jojo. Jadi akan lahir bulan apa?
Pas After Olympic. Sang baby. Setelah Olympic.
Hanya mungkin satu bulan atau satu bulan kurang setelah selesai pertandingan Olimpik.
Berarti nama pertama udah bisa tuh. Calon nama anak yaitu Olen.
Dari All England. Kalau menang nanti di Olimpiade namanya?
Jadi Olen Olim Christie. Last name-nya Christie kan kamu ya?
Nama dari kita berdua. Jadi kalau anak mau, "Papa, kenapa nama ini?" Ini diberikan oleh Om Ginting dan Tante Rosi.
Terima kasih sekali sudah tadi baru bangun tidur tapi memenuhi komitmen untuk ada di Talkshow Rosi.
Sungguh-sungguh aku sangat menghargainya. Kita ketemu lagi di next performance.
Dan dengan cerita yang juga membanggakan. Tidak saja untuk kalian berdua, tapi juga untuk Indonesia.
Terima kasih juga bagi Anda yang menyaksikan program Rosi.